Sekarang perkara nomor 25.
Perkara nomor 25 perseorangan PKS atas nama Muhammad Yusuf.
Ini tadi yang HP-nya bunyi.
Silakan masuk tadi di mana diundang?
Dia maju sendiri berarti nggak ada kuasa hukumnya ya?
Silahkan Pak, duduk di depan sini.
Ini Pak Sop ini panggilannya ya?
Muhammad Yusuf. Pak Muhammad Yusuf, panggilannya Pak Sup. Pak Sup. Oh.
Ini Pak Yusuf maju sebagai perorangan.
Mengajukan perorangan, ada rekomendasi dari partainya?
Untuk permohonan yang diajukan partai itu harus ditandatangani oleh sekjen, ketua umum dan sekjen.
Atau kalau PKS kalau nggak salah menggunakan istilah presiden dan sekretarisnya.
Kalau perseorangan itu harus izin kepada DPP partainya.
Ada rekomendasi dari partainya.
Nah, sampai hari ini pada waktu pengajukan permohonan Pak Yusuf belum ada rekomendasi dari partai boleh enggak bersengketa di Mahkamah Konstitusi.
Belum. Tapi sudah diajukan yang mulia.
Nah, kalau belum disetujui itu biasanya bisa terjadi.
Mahkamah partailah yang akan menyelesaikan persoalan sengketa itu.
Kan Bapak bersengketa dengan temannya di partai yang sama kan?
Nah, itu biasanya partai mengambil kebijakan.
Ya sudahlah, diselesaikan internal.
Nah, kalau tidak bisa diselesaikan, misalnya win-win solution, ya sudah.
Misalnya Pak Yusuf bersengketa dengan siapa di sini?
Kalau bersengketa itu bersengketa dengan teman satu partainya.
Nah, biasanya kalau tidak ada rekomendasi itu akan diselesaikan oleh partainya.
Nah, kalau diselesaikan oleh partainya biasanya win-win solution.
Ya sudah, karena jabatan anggota DPR atau DPRD itu 5 tahun, 2,5, 2,5.
Oleh karena itu penting sekali menjadi syarat formil harus ada rekomendasi dari partai yang bersangkutan.
Tapi sampai hari ini Pak Yusuf belum mendapat rekomendasi itu.
Tapi kalau ini tetap diajukan, monggo silahkan, kita akan lihat nanti mahkamah memutuskannya bagaimana ya.
Kalau begitu dibacakan permohonannya.
Ini permohonannya Pak Yusuf.
Terus kalau kewenangannya Pak Yusuf punya enggak? Menurut Pak Yusuf?
Apakah mahkamah berwenang menjadi lembaga yang mengadili persoalan yang diajukan Pak Yusuf?
Kalau menurut saya yang mulia, karena dia melambungkan suara.
Saya mengajukan ke
Ini sampai ke kabupaten.
Kabupaten ini nggak diterima, saya ajukan sampai kemari yang mulia.
Yang dipersengketakan itu di sini perihal permohonan itu hanya mengatakan menolak hasil pemilu dan kebijakan partai. Iya.
Padahal yang menjadi obyek mestinya putusan pembatalan putusan mahkamah.
Putusan KPU nomor 360 tahun 2000.
Tapi Pak Yusuf, yang dijadikan objek permohonan adalah penolakan hasil pemilu dan kebijakan partai.
Dari situ maka mahkamah bisa saja berkesimpulan.
Ada dua, obyeknya salah sehingga mahkamah tidak berwenang.
Atau dianggap obyeknya itu betul, mahkamah berwenang.
Tapi itu nanti penilaian hakim kita bersembilan.
Tapi di dalam persidangan ini perlu saya sampaikan bahwa yang menjadi obyek itu adalah pembatalan putusan KPU nomor 360 tahun 2000.
Bukan obyeknya bukan penolakan hasil pemilu dan kebijakan partai.
Terus kemudian tenggang waktunya.
Penggang waktunya diajukan kapan ini?
Hari Minggu tanggal 31 Maret tahun 2024 pada pukul 19.
3 kali 24 jam setelah KPU memutus.
Dari sini maka sebetulnya permohonannya yang diajukan Pak Yusuf sudah melewati tenggang waktu.
Kedudukan hukum itu bisa perorangan dari partai apa pun, tapi harus mendapat rekomendasi dari partainya.
Permohonan Bapak itu tidak ada rekomendasi.
Jadi tidak mempunyai kedudukan hukum.
Terus kemudian yang dipersengketakan.
Yang dipersengketakan itu tidak ada posita yang jelas.
Kemudian tidak ada petitumnya.
Ini kita bacakan hanya satu lembar saja.
Saya nama dan seterusnya menolak terhadap hasil penghitungan suara di Dapil 6 Aceh Utara di
Dikarenakan hilangnya C1 oleh oknum tertentu.
Nah, kalau begini saja tadi kesimpulannya.
Satu, mahkamah tidak berwenang.
Dua, tenggang waktunya sudah lewat.
Yang ketiga, kedudukan hukumnya tidak punya kedudukan hukum karena tidak direkomendasikan oleh mahkamah.
Itu yang bisa saya jelaskan.